Di sudut kota tak jauh dari pusat pemerintahan Kota Solo,
Adalah sekelompok ibu-ibu yang masih bisa tersenyum di tengah pandemi ini.
Mereka sudah bisa mencukupi kebutuhan rumah tangganya.
Dengan sayuran yang mereka tanam sejak 2 bulan silam di lahan sempit mereka.
Ibu rumah tangga yang tergabung dalam kelompok wanita tani Dahlia.
Kelurahan Pucang Sawit, Jember Solo sedang giat mempelajarinya.
Hanya dibutuhkan lahan 1 meter persegi, terpal sebagai media berternak lele.
Sementara di atasnya ditanam sayuran.
Air sebagai media tanamnya digunakan untuk lele dan juga sayuran.
Lele sudah bisa dipanen 2 bulan setengah sejak mulai ditebarkan.
Sementara sayuran sudah bisa dipanen sedikit demi sedikit sejak 2 minggu ditanam.
Dengan memiliki setidaknya dua tempat tanam dan pelihara lele ini,
Kebutuhan satu keluarga bisa terpenuhi pada bulan kedua.
Sangat cocok diletakkan.
Di lahan yang terbatas, sempit.
Rata-rata kepemilikan lahan pertanian di Kota Solo itu nol.
Maka kita menggunakan instalasi ini bisa untuk 1 meter aja, 1 meter persegi itu sudah bisa.
Untuk ditaruh satu instalasi ini.
Haryatmi, ibu rumah tangga di Pucang Sawit ini selama pandemi.
Sudah tidak pernah mengandalkan penjual sayuran.
Karena dari lahan pertaniannya sudah mencukupi kebutuhan.
Bahkan juga menjadi jujukan para tetangga saat kekurangan bahan sayuran.
Keuntungan kita itu kita tidak usah menyiram setiap hari.
Kalau sayuran di dalam kolam, di atas kolam ini kita tidak perlu menyiram setiap hari.
Itu kan sudah ada sumbunya.
Ya, itu panennya itu sekitar 2.
Bulan setengah sejak pembibitan. Ya.
Kelebihan lainnya, media tanam dan ternak ini sangat sesuai dengan gaya masyarakat urban.
Atau masyarakat kota yang sering kali kurang memiliki waktu untuk berproduksi untuk pertanian.
Penggantian air cukup 2 hari sekali.
Untuk membuat media tanam ini dibutuhkan modal awal antara 100 hingga 300 ribu rupiah.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.